Bagi Anda pengguna bahan bakar minyak Pertamina non-subsidi, bersiaplah untuk merogoh kocek lebih dalam. Mulai hari ini PT Pertamina Persero.
Resmi menaikkan harga BBM non-subsidi terutama untuk Pertamax dan Pertamax Turbo.
Berdasarkan pengumuman resmi Pertamina, harga Pertamax di DKI Jakarta dan sekitarnya dibanderol Rp13.300 per liter, naik dari sebelumnya Rp12.800 per liter.
Sementara harga BBM Pertamax Turbo naik menjadi Rp15.100 per liter, naik dari sebelumnya Rp14.850 per liter.
Kendati demikian, BBM jenis solar non-subsidi yakni Dexlite dan Pertamina Dex justru mengalami penurunan harga.
Harga Dexlite menjadi Rp14.950 per liter, turun dari sebelumnya Rp16.150 per liter.
sementara harga pertamina dex rp lima belas delapan ratus lima puluh per liter

Turun dari harga sebelumnya Rp16.850 per liter.